Ya, kalau dilihat kasus korupsi ini selalu saja ada dan terus berlanjut dan banyak juga yang diusahakan oleh pemerintah.
Salah satunya adalah dengan membentuk tim sapu bersih pungutan liar. Dan tim Saber ini atau Saber Pungli
Polres Trenggalek, Jawa Timur juga sudah melakukan operasi tangkap tangan atau OTT terhadap 21 oknum pegawai Dinas Pariwisata setempat.
Ya, para oknum ini diduga melakukan manipulasi tiket masuk di tiga objek wisata pantai.
Oknum petugas Dinas Pariwisata Trenggalek terdiri dari 4 petugas di pintu masuk wisata Pantai Pelang, Kecamatan Panggul.
Petugas tiket di Pantai Prigi, Kecamatan Watulimo, dan 8 orang di Pantai Karanggongso, Kecamatan Watulimo.
Mereka berstatus pegawai negeri sipil dan juga pegawai honorer.
Selain 21 petugas tiket, polisi juga mengamankan sejumlah barang bukti, di antaranya ribuan lembar tiket masuk objek wisata.
Serta sejumlah uang tunai.
Polisi belum menetapkan tersangka.
Tersangka dalam kasus tersebut karena seluruh pegawai yang tertangkap masih dalam pemeriksaan petugas.
Menurut Kasubag Humas Polres Trenggalek, operasi tangkap tangan ini berawal dari informasi masyarakat.
Yang menyebut terjadi kebocoran retribusi di sejumlah objek wisata.
Para pegawai tiket diduga melakukan manipulasi retribusi dengan cara tidak memberikan sejumlah tiket masuk.
Kepada wisatawan yang berkunjung sehingga uang yang didapatkan tidak disetor.
Ke kas daerah. Ada indikasi terkait dengan sejenis manipulasi penjualan tiket kepada masyarakat pengunjung atau para pengunjung.
Dari hasil tersebut kemudian petugas melakukan penggeledahan terhadap barang bukti berupa karcis bonggol karcis.
Dan uang yang ada di tempat pembayaran di laci.